Rena akhirnya bobok juga. Mungkin dia karena capek juga kali ya. Sekarang tinggal ngecek.
Askara. Eh, Mirna, kamu udah kembali. Kena, oh, nggak apa-apa, sit down, it's okay. Saya tahu kamu capek. Nggak apa-apa, Bu. No, Actually it's okay. Saya juga it's okay. Gimana tadi acaranya, aman? Ah, alhamdulillah.
Acara berjalan dengan lancar, surprise-nya juga, cuman ya nggak bisa lama-lama kan, Bu, karena.
Andin juga perlu istirahat. Terus juga kalau misalkan terlalu rame sama susternya.
Ini Rena udah harus pulang, Pak. Nanti Rena sama.
Ancus ya sama Tante Jessie ya pulangnya ya. Iya, Pak. Titip ya.
Kabari kalau sampai rumah.
Siap, Pak Bos. Al, Papa kepikiran. Ini pengendara motor yang lempar telur ini, kemungkinan besar ini salah
Orang-orangnya Ricky. Ya tadi sih saya juga sempat mikir gitu, Pak. Ini pasti masih ada hubungannya sama.
Ricky. Semoga bukan aku ya yang diincar. Ngeri banget soalnya, Pak. Kalau memang itu komplotan Ricky, ya.
Mungkin memang bukan cuma kamu aja yang diincar, tapi.
Ricky itu kan dendam sama orang-orang yang ada di sekeliling kita.
Ya, kalau gitu saya akan coba cari siapa pelakunya. Ya, semoga kita bisa cepat tahu.
Siapa pelaku sebenarnya. Nanti mungkin Pak Surya, Bu Sarah dan Mbak Elsa bisa lebih tenang.
Jadi harus hati-hati semuanya.
Masih inget kan yang sempat Nino bilang?
Kenapa Ricky terus sih?
Dia kan udah di penjara.
Emang gak selesai-selesai apa masalahnya?
Ya, tapi kan Ricky di penjara karena kamu, bukan?
Yang saya tahu itu ya.
Ya kenapa saya yang disalahin?
Ya harus polisi dong.
Sama komplotannya Ricky itu.
Iya, harusnya sih begitu.
Tapi kan kamu tahu tugasnya polisi itu ada banyak, Sa.
Dan kalau cuma.
Soal dilempar telur.
Nggak mungkin juga kamu.
Mesti dikawal 24 jam.
Kecuali ada masalah lain yang lebih serius.
Misalnya kamu diancam.
Saya mah jadi takut.
Sekarang intinya kita semua.
Bukan hanya Elsa.
Rumah kamu, rumah kita semua.
Kita harus jaga diri.
Lebih mawas diri.
Lebih waspada intinya ya.
Apa pun yang berhubungan sama keluarga saya.
Jika mereka mengancam.
Saya sendiri yang akan pasang badan.
Meskipun saya belum ingat semuanya.
tapi saya akan mencari badan
Keluarga adalah yang utama.
Ingat juga kondisi kamu.
Minta bantuan papa, ada Randy, ada semuanya di sini ya.
Memang benar, penyerangnya mengira kalau mobil ini ditumpangi oleh Pak Surya dan keluarganya.
Padahal Pak Surya dan keluarganya sudah menaiki mobil taksi online.
Oke, sekarang kita ikutin terus motor Pak Al.
Baik, Pak Randy.
Tapi saya lihat Pak Al bawa motornya kenceng banget.
Saya melihat semangat Pak Al, saya jadi merasa melihat Pak Al yang dulu lagi.
Intuisi tepat, seolah nggak lupa ingatan.
Iya betul. Saya juga merasa seperti itu.
Alhamdulillah Rena akhirnya bobok juga.
Mungkin dia karena capek juga kali ya.
Sekarang tinggal ngecek Askara.
Mirna, kamu udah kembali.
Enggak apa-apa, sit down. It's
Okay, saya tahu kamu capek. No,
Actually it's okay.
Saya juga it's okay.
Gimana tadi acaranya, aman?
Alhamdulillah acara berjalan dengan lancar.
Surprise-nya juga, cuman ya nggak bisa lama-lama kan, Bu.
Karena Andin juga perlu istirahat.
Terus juga kalau misalkan terlalu rame sama susternya kan nggak boleh.
Dokternya juga gitu, Bu.
Iya bener lah, namanya juga di rumah sakit.
Dan Andin kan perlu banyak istirahat.
Ya, saya doakan semoga dengan surprise.
Small little party dari kalian.
Jadi bahagia.
Terus orang kalau bahagia kan imunitas tubuhnya naik.
Jadi bisa lekas sembuh.
Amin, mudah-mudahan Andin cepet pulang ya, Bu, ya.
Oh, tadi juga udah disampaikan juga, Bu.
Iya, salam dari Bu Bos.
Pak Bos udah jelasin kalau Bu Bos nggak bisa datang.
Karena harus jaga Askara di rumah.
Tapi tadi Bu ya, aduh.
Ngeliat Andin tuh kayaknya terharu banget.
Pak Bos karena ngasih surprise kecil-kecilan gitu.
Maksudnya saya bisa merasakan sih perasaannya Andin.
2 tahun dia tidak bertemu dengan Al.
Sekarang Al ada di depan dia.
Pasti saya kebayang muka dan wajah bahagianya dia.
Walaupun keadaan tidak sama ya.
Terima kasih ya udah bantu arrange semuanya juga ya. Dan ya.
Selama Kiki nggak ada kan.
Kamu juga udah ngurusin rumah, ngurusin anak-anak.
Aman, Bu, aman.
Kamu istirahat deh ya.
Beneran, Bu, gak apa-apa.
beneran gak apa apa
Lagian Askara seneng kok sama omanya.
Waktu kalian pergi, Askara tuh udah nurut banget.
Gak rewel kalau sama omanya. Seru ya.
Tidur tidur tidur.
Ibu selamat istirahat ya Bu.
Tapi tadi Al juga tampak bahagia kan?
Semuanya tampak bahagia.
Semoga ingatannya cepat kembali ya.
Dengan small small happy things like this.
Selamat istirahat, Bu.
Kagak bisa ngebales sih pakai bahasa Inggris.
Sayang, cucunya Oma udah tidur.
Sayang, sayang. Oh, tuh, tuh, tuh.
Anak pinter.
Kita doain semoga mama kamu cepet pulang ya, sayang.
Mama kamu cepet pulang.
Kamu cepet kumpul sama mama kamu.
Mama gak bisa ikut merayakan ulang tahun kamu.
Karena mama jagain Askara.
Mama cuma bisa mendoakan.
Semoga di hari ulang tahun kamu, kamu selalu sehat.
Kado terindah buat kamu sudah hadir.
Andin.
Kamu sehat.
Aldebaran kembali ke dalam pelukan kita semua.
Dengan raga yang sehat.
Walaupun ingatannya sedikit terganggu.
Kita akan sama-sama mengembalikan memori dan kenangan.
Untuk Aldebaran bisa ingat kembali semuanya.
Mama percaya itu kok.
Kado terindah kamu ada di depan mama juga nih.
Lagi mama jagain, lagi tidur.
Tuh, tuh, tuh.